Lantas seperti apa peta aksi teror di seluruh dunia sepanjang tahun 2000?
Kami akan bentangkan pada Anda rentetan serangan teror di berbagai belahan dunia.
Dan peta data mobile ini kami ambil dari www.storymaps.esri.com.
Sebuah situs hasil kolaborasi dari Esri Story Maps bersama dengan Peace Tech Lab.
Menggunakan berbagai sumber data yang dikumpulkan Wikipedia.
Terkait dengan kronologi serangan teror terkini secara global.
Dan kita lihat bersama.
Ini adalah slide untuk memperlihatkan bahwa total sepanjang tahun 2017.
Baru 5 bulan kita menjadi 2017 dan ternyata sudah ada 504 serangan di seluruh dunia.
Dengan korban jiwa lebih dari 3.300 orang.
Anda bayangkan ini adalah peta yang menunjukkan serangan-serangan.
Ataupun aksi-aksi teror terjadi di seluruh dunia dengan berwarna-warni.
Apa maksudnya warna-warna tersebut?
Ini adalah penyebab ataupun jaringan-jaringan yang melakukan aksi teror tersebut sepanjang tahun 2017.
Ada Al-Qaeda, Al-Shabaab, Boko Haram, Islamic State ataupun ISIS, PKK, kemudian juga Taliban dan juga lainnya.
Dan kita lihat dari bila kita rinci sedikit, bagaimana dengan Al-Qaeda?
Al Qaeda tercatat melakukan mayoritas ada di titik-titik ini.
Dengan 20 total serangan aksi teror yang mereka lakukan, 74 korban jiwa yang mereka sebabkan.
Selanjutnya bila saya turun lagi ke bawah, Al-Shahab ini ada di sekitar Ethiopia.
Kita lihat bersama ada 30 serangan yang dilakukan oleh jaringan teror ini.
Dengan 208 korban jiwa di wilayah yang ada titiknya di plasma.
Selanjutnya bila saya ke Boko Haram, kita lihat juga menjadi salah satu concern dunia.
Ada 45 serangan yang mereka lakukan dengan 195 korban jiwa yang mereka sebabkan.
Saya akan ke PKK terlebih dahulu.
Ini kita lihat bahwa ada 8 serangan.
Dengan 17 korban jiwa.
Anda lihat ini adalah titik jumlah serangan yang mereka lakukan dengan 17 korban jiwa yang mereka sebabkan.
Taliban ini ternyata masih juga mereka melakukan, dan ini sekitar Afghanistan ya.
Kita lihat masih ada 40 serangan mereka lakukan sepanjang tahun 2017 dengan 545 korban jiwa.
Dan saya akan yang terakhir ini adalah yang paling bombastis, yang paling banyak melakukan aksi teror sepanjang tahun 2007.
Anda lihat ini berwarna kuning, ini adalah yang disebabkan oleh ISIS.
ISIS tercatat sepanjang tahun ini saja melakukan 190 serangan.
Anda bayangkan 5 bulan ada berapa hari, artinya begitu runtut mereka melakukan serangan dan korban jiwa adalah yang paling besar.
Paling merugikan ISIS ini.

Dan tidak hanya itu, korbannya juga menyasar anak-anak.
Kemudian juga wanita.
Dan ini akan menjadi salah satu titik menarik.
Bila kita melihat lebih spesifik, menariknya ada Indonesia di sana.
Saya akan lebih spesifik ke ISIS.
Saya mulai dari terlebih dahulu bagaimana yang terjadi di Inggris.
Kita lihat bagaimana di Manchester menjadi salah satu juga titik menarik.
Kita lihat Manchester pada 22 Mei 2017 ketika itu terjadi konser Ariana Grande, seorang influencer.
Ataupun juga penyanyi dari Amerika Serikat melakukan konser.
Namun tidak lama setelah konser berakhir, setelah saying goodbye, akhirnya terjadi sebuah ledakan.
Satu serangan dengan 22 korban jiwa di sana.
Manchester, yaitu sebuah kota yang ada di Inggris, dan hal tersebut tampaknya tidak berhenti satu hari.
Karena bila kita bergeser lebih ke Asia Tenggara, kita lihat bagaimana Asia Tenggara juga menjadi sasaran oleh ISIS.
Kita lihat, saya akan ke sini terlebih dahulu.
Saya akan ke selatan.
Filipina untuk memperlihatkan hal juga yang menjadi pemberitaan belakangan.
Selang satu hari saja.
Mei 2017 kita lihat di Marawi City ada total, secara total memang sudah begitu banyak.
Tapi bila kita melihat ke sana di Marawi City sendiri, ada satu serangan dengan 19 korban jiwa.
Satu serangan 19 korban jiwa.
Selang sehari dari Manchester.
Masih dari Asia Tenggara.
Kita lihat ini tampaknya menjadi salah satu yang disebutkan oleh para pengamat teror.
Keterdesakan ISIS di Timur Tengah membuat mereka memilih sebuah lokasi baru, yaitu Asia Tenggara.
Dan kita lihat ini adalah Indonesia.
Jakarta di sini sudah tercatat di map tersebut sebagai salah satu bagian dari serangan aksi teror.
Dan dikaitkan dengan ISIS.
Satu serangan dengan 3 korban jiwa sementara.
Tapi dari kepolisian sudah merilis.
Memang ada 3 korban jiwa, yaitu dari pihak kepolisian.
Kemudian belum lagi bicara mengenai korban luka-luka.
Ditambah dua lagi yang diduga sebagai pelaku bom bunuh diri.
Artinya bila kita melihat Indonesia juga menjadi salah satu sasaran teror.
Warning ini memang sudah dilakukan beberapa waktu yang lalu.
Baik dari pihak pertahanan keamanan.
Tapi paling tidak ini menjadi salah satu bukti bahwa Indonesia juga masuk dalam radar aksi teror dunia.
Artinya sudah sangat patut Indonesia membuat sebuah pertahanan ekstra.
Karena memang Indonesia sebagai bagian dari wilayah Asia Tenggara.
Menjadi salah satu yang paling gurih untuk dimanfaatkan oleh aksi-aksi teror.
Kemudian gerakan-gerakan radikal untuk meresahkan masyarakat.
Tapi saatnya kini kita menghentikan dan kita percayakan pada pihak intelijen.
Kemudian juga penanggulangan anti teror.
Bahwa teror harus berhenti hari ini.
Dan tidak hanya itu, kita lihat juga bagaimana aksi teror ini juga menyebabkan kerugian dalam segi ekonomi.
Kita lihat bahwa ternyata banyak sekali kerugian yang dilakukan.
Bahkan mencapai puncaknya pada tahun 2014, lebih dari 100 miliar dolar Amerika.
Hampir dua kali lipat dibandingkan dengan aksi 11 September 2011 misalnya di Amerika Serikat.
Dan pada tahun 2015 mencapai 90 miliar dolar Amerika.
Dan ini adalah negara-negara yang hancur ekonominya.
Terus saja konflik, kemudian dilakukan serangan-serangan teror.
Seperti kita tahu, ISIS juga sasaran utamanya adalah Timur Tengah.
Dan Irak menjadi posisi pertama.
Berdasarkan data Global Terrorism Attack 2016.
Dan secara global sepanjang tahun 2015 disebutkan, dikalkulasikan oleh Global Terrorism Attack 2016.
Bahwa aksi teror telah memangkas pertumbuhan ekonomi.